Pengerjaan proyek tol air di Jalan Pagarsi Bandung terus dikebut.
Proyek infrastruktur senilai 10 miliar rupiah lebih ini digadang-gadang.
Mampu mengatasi persoalan banjir di Kota Bandung.
Koresponden CNN Indonesia Femi Afriyadi memiliki laporannya.
Pengerjaan tol air di Jalan Pagarsih, Bandung belum menunjukkan perkembangan berarti.
Hingga Senin siang, sejumlah alat berat terparkir di tengah galian.
Tidak terlihat ada aktivitas pengerukan di kawasan ini.
Menurut warga sekitar, pengerjaan proyek ini dinilai lambat.
Bahkan, sebagian warga mengkhawatirkan pengerjaannya makin lambat.
Karena terkendala hujan dan berpotensi banjir.
Kita juga mengkhawatirkan, kayak di sini juga semua warga mengkhawatirkan apa? Takutnya ini kata jembatan roboh apa itu ini. Gitu aja. Kalau untuk ditakutkan ya kejadian banjir ya, pertamanya kayak gitu pasti.
Kalau banjir kan otomatis air pasti masuk kan.
Kedua ya usaha gitu ya, usaha pasti mati gitu untuk daerah-daerah sekitar sini.
Hingga kini pengerjaan proyek masih sedikit.
Padahal target penyelesaian proyek ini seharusnya pertengahan Desember 2020.
Memang ada beberapa kendala yang saya alami.
Hari Jumat dan hari Sabtu, Sungai Citepus sudah mulai lagi meluap.
Tidak bisa tertampung sehingga kegiatan saya untuk pemasangan BC relatif terganggu.
2 hari, hari Jumat dan hari Sabtu, air Citepus meluap.
Yang kiriman dari atas, dari kabupaten gitu kan, menuju ke Sungai Citepus ini.
Nah, kalau memang secara kasat mata yang Bapak lihat sekarang gitu kan.
Semua akan melihat seperti itu.
Hari Selasa malam saya akan pasang sebanyak 10 unit.
Unit per 2 hari minimal akan dikirim 12 BC.
Itu bisa terkejar sampai tanggal 5 Desember semuanya terpasang.
Warga berharap pemerintah konsisten untuk menyelesaikan proyek pembangunan tol air ini tepat waktu.
Agar tidak menimbulkan persoalan baru.
Pembangunan tol air Pagarsih digadang-gadang mampu mengatasi persoalan klasik banjir di Kota Bandung.
Namun apakah kemudian
Infrastruktur bernilai miliaran rupiah ini mampu mengatasi atau menjadi solusi jitu untuk persoalan banjir itu.
Atau hanya sekedar upaya mengalihkan aliran air saat hujan turun?
Dari Bandung, Jawa Barat, Femi Afriyadi untuk CNN Indonesia.